Khusus bertanggal 16 November.
Perorangan warga negara Indonesia.
Nama Harjo Winoto, pekerjaan advokat.
SCBD, District 8, Jakarta, Indonesia.
Selanjutnya disebut para pelapor.
Nama Anwar Usman, tempat tanggal lahir Bima.
Alamat Gedung Mahkamah Konstitusi.
Jalan Medan Merdeka Barat Nomor 6, Jakarta Pusat.
Selanjutnya disebut hakim terlapor.
Majelis kehormatan telah membaca laporan para pelapor.
Mendengar keterangan para pelopor.
Memeriksa bukti bukti para pelapor dan hakim terlapor.
Mendengarkan keterangan atau pembelaan hakim terlapor.
Duduk perkara dan seterusnya dianggap dibacakan.
Menimbang bahwa sebelum mempertimbangkan pokok-pokok laporan.
Majelis Kehormatan terlebih dahulu akan menguraikan mengenai kewenangan Majelis Kehormatan dan kedudukan.
Kewenangan Majelis Kehormatan dianggap dibacakan.
Menimbang bahwa berdasarkan pasal 1 angka 8 jungto pasal 15 ayat 1 PMK.
Menimbang bahwa oleh karena Majelis Kehormatan berwenang.
Untuk memeriksa dan memutus laporan akuo.
Dan para pelapor memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan laporan.
Selanjutnya, Majelis Kehormatan akan mempertimbangkan pokok-pokok laporan para pelapor sebagai berikut.
Pertimbangan majelis kehormatan dalam pokok laporan.
Setelah memeriksa secara seksama laporan dan keterangan pelapor.
Terdapat dua hal yang pada dasarnya merupakan satu kesatuan yang tidak terpisahkan.
Yang oleh majelis kehormatan dipandang relevan untuk dipertimbangkan.
Apakah tindakan hakim terlapor yang menggelar konferensi pers sebagai bentuk sanggahan dan keberatan atas sanksi etik dalam putusan Majelis Kehormatan?
MKMK garing L garing 2023 yang dijatuhkan kepada hakim terlapor.
Karsa Hutama. Dan dua, apakah gugatan hakim terlapor ke Pengadilan Tata Usaha Negara dianggap sebagai tindakan tidak menerima putusan Majelis Kehormatan nomor 02.
Sehingga bertentangan dengan Sapta Karsa Utama.
Bahwa sebelum majelis kehormatan mempertimbangkan lebih lanjut berkenaan dengan dalil dalil pelapor.
Majelis Kehormatan mempertimbangkan sebagai berikut. 5.6.1.
Oleh karena pentingnya keberadaan kode etik dan perilaku hakim konstitusi atau Sapta Karsa Utama.
Sebagaimana halnya dengan kode etik dan perilaku hakim pada umumnya berlaku secara universal.
Maka sebelum mempertimbangkan kedua hal tersebut.
Sebagaimana diuraikan pada prinsip paragraf 5.5 di atas, Majelis Kehormatan memandang perlu untuk menjelaskan relevansi.
Bahkan keniscayaan dan keberadaannya dalam kaitannya dengan keberadaan.
Etik dan perilaku hakim konstitusi.
Bahwa keberadaan kode etik dan perilaku hakim konstitusi atau Sapta Karsa Utama tidak dapat dilepaskan.
Bahkan merupakan syarat yang tidak dapat ditiadakan.
Dari amanat yang sekaligus merupakan kebutuhan konstitusional untuk menghadirkan sosok sosok pengemban jabatan hakim konstitusi.
Yang dalam dirinya dipersyaratkan harus melekat integritas.
Negarawan yang menguasai konstitusi dan ketatanegaraan.
Serta tidak merangkap sebagai pejabat negara.
Sebagaimana secara eksplisit disuratkan dalam pasal 24C ayat 5 Undang-Undang Dasar 1945 dengan amanat.
Dan sekaligus kebutuhan konstitusional.
Sebagaimana diamatkan oleh pasal 24C ayat 5 UUD 1945 tersebut.
Maka dalam diri seorang hakim konstitusi yang dituntut oleh konstitusi.
Bukanlah semata mata kepakarannya dalam bidang konstitusi dan ketatanegaraan.
Melainkan juga kepribadian, sikap, dan perilaku etisnya dalam mengemban jabatan yang dipercayakan kepadanya.
Dalam konteks itu pula seharusnya titik tolak pemahaman diletakkan dalam menjawab pertanyaan.
Mengapa seleksi terhadap hakim konstitusi dilakukan dengan melibatkan tiga organ konstitusi?
Yaitu DPR, Presiden, dan Mahkamah Agung.
Yang dalam gagasan negara modern memrepresentasikan pemegang tiga kekuasaan utama dalam negara.
Bahwa beratnya persyaratan yang dilekatkan pada sosok yang mengemban jabatan hakim konstitusi.
Sebagaimana diuraikan dalam pertimbangan pada subparagraf 5.6.2 di atas.
Secara rasional merupakan tuntutan kebutuhan yang tak terhindarkan.
Karena hakim konstitusi adalah pilar utama sekaligus ruh Mahkamah Konstitusi.
Sementara Mahkamah Konstitusi tiada lain adalah pengawal konstitusi dan sekaligus penafsir konstitusi.
Yang penafsirannya atau yang dituangkan atau tercermin dalam putusan-putusannya mengikat seluruh warga negara dan penyelenggara negara.
Sebagai pengawal dan penafsir konstitusi.
Undang-Undang Dasar 1945, Mahkamah Konstitusi diberi kewenangan besar untuk mengadili dan memutus pada tingkat pertama dan terakhir.
Yang putusannya bersifat final menguji undang undang terhadap undang undang dasar.
Memutus sengketa kewenangan lembaga negara dan kewenangannya diberikan oleh undang undang dasar.
Memutus pembubaran partai politik.
Serta memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Pasal 24 C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Selain itu, Mahkamah Konstitusi juga diwajibkan memberikan putusan atas pendapat DPR.
Mengenai dugaan pelanggaran oleh presiden dan atau wakil presiden menurut Undang Undang Dasar pasal 24C ayat 2.
Fungsi mengawal dan menafsirkan konstitusi itu hanya akan berjalan dengan baik manakala Mahkamah Konstitusi mendapatkan kepercayaan penuh dari rakyat.
Sementara itu kepercayaan penuh rakyat hanya akan didapat manakala sosok sosok yang memegang jabatan hakim konstitusi.
Bukan hanya benar benar mumpuni dalam penguasaan konstitusi dan ketatanegaraan.
Melainkan juga benar-benar sikap dan perilakunya menunjukkan ketaatan.
Kode etik dan perilaku hakim konstitusi.

Bukan hanya tak kalah memeriksa dan memutus perkara, melainkan juga dalam kehidupan sehari-harinya di tengah-tengah masyarakat.
Bahwa mengingat penting dan mendasarnya makna keberadaan kode etik dan pedoman perilaku hakim konstitusi.
Sebagaimana diuraikan dalam pertimbangan pada subparagraf lima.
sebagaimana diuraikan dalam pertimbangan pada subparagraf lima enam dua dan lima enam tiga
Tidaklah berlebihan jika dikatakan bahwa kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Atau Sapta Harsa Kuskarsa Hutama secara esensial adalah ibarat konstitusi etik bagi hakim konstitusi.
Sebagai konstitusi etik, sebagaimana dilayaknya konstitusi, ia memiliki kedudukan mendasar dan fundamental bagi hakim konstitusi.
Bukan sekedar pajangan formalitas yang nir makna dan esensi.
Karena itu Sapta Karsa Utama harus benar-benar menginternalkan atau mendarah daging dalam kepribadian setiap hakim konstitusi.
Sebab tanpa internalisasi demikian dapat dipastikan hakim konstitusi tidak akan berhasil meraih kepercayaan dan dukungan masyarakat.
Yang merupakan kebutuhan mutlak bagi penetaatan dan efektivitas putusan-putusan Mahkamah Konstitusi.
Manakala kepercayaan dan dukungan masyarakat tidak berhasil diraih, secara esensial hakim konstitusi.
Sesungguhnya telah gagal memerankan dirinya sebagai pilar utama dan ruh Mahkamah Konstitusi.
Apabila kegagalan demikian berlanjut tanpa ada upaya serius untuk menanggulanginya, di antaranya dan terutama.
Namun bukan satu-satunya, melalui tindakan penegakan etik dan perilaku oleh lembaga atau perangkat yang diwenang untuk itu.
Sebagaimana yang saat ini berada di tangan majelis kehormatan.
Menurut penalaran yang wajar, fungsi Mahkamah Konstitusi sebagai pengawal dan penapar.
Penafsir konstitusi tidak akan berjalan sebagaimana yang diharapkan oleh logika desain.

Menimbang bahwa setelah mempertimbangkan substansi mendasar berkenaan keberadaan kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Serta keniscayaan kehadiran majelis kehormatan dalam konteks itu sebagaimana diuraikan pada paragraf 5.6 di atas.
Selanjutnya Majelis Kehormatan akan mempertimbangkan.
Isu pelanggaran kode etik dan perilaku hakim konstitusi diuraikan pada paragraf 5.
Yang pada dasarnya merupakan satu kesatuan yang tidak terpisahkan.
Menimbang bahwa para pelapor mengajukan laporan atas dugaan pelanggaran kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Yang dilakukan oleh hakim terlapor berkenaan dengan tindakannya menggelar konferensi pers.
Sebagai bentuk sanggahan dan keberatan atas sanksi etik dalam putusan Majelis Kehormatan nomor 2 MKMK garis miring L.
Yang dijatuhkan kepada hakim terlapor.
Ditambah keberatan atas bentuk sanksi pelanggaran etik yang diterimanya juga mendorong hakim terlapor untuk mengajukan gugatan tata usaha negara ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Jakarta terhadap keputusan Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia nomor 17 tahun 2020.
Tentang pengangkatan Ketua Mahkamah Konstitusi masa jabatan 2023-2028 bertanggal 9 November.
Terhadap kedua tindakan dan peristiwa yang oleh pemohon didalilkan sebagai pelanggaran kode etik.
Dan perilaku hakim konstitusi tersebut, Majelis Kehormatan mempertimbangkan sebagai berikut.
Bahwa majelis kehormatan perlu membaca kembali transkrip konferensi pers hakim terlapor.
Serta memperhatikan dengan seksama rekaman pernyataan hakim terlapor dalam konferensi pers yang menjadi fakta.
Atas dugaan pelanggaran kode etik dan.
Perilaku hakim konstitusi yang dilaporkan oleh para pelapor.
Majelis Kehormatan menemukan bahwa pernyataan yang disampaikan hakim terlapor, baik secara tersurat maupun baik secara tersirat maupun tersurat.
Menunjukkan gelagat dan sikap bahwa hakim terlapor tidak dapat menerima putusan Majelis Kehormatan nomor 2 MK MK garis miring L.
Pokok pernyataan yang disampaikan hakim terlapor merupakan sanggahan dan bantahan atas proses maupun isi putusan.
Maka majelis kehormatan termasuk bentuk sanksi yang dijatuhkan kepadanya.
Sikap tidak dapat menerima putusan Majelis Kehormatan tersebut setidaknya tercermin dalam beberapa pernyataan yang di antaranya dianggap telah dibacakan.
Majelis Kehormatan memandang tidak perlu untuk menilai secara satu demi satu dari seluruh pernyataan yang disampaikan hakim terlapor dalam konferensi pers dimaksud.
Apakah mengandung unsur unsur yang patut diduga melanggar kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Sebagaimana tertuang dalam Sapta Karsa Hutama.
Dan sebagaimana pula dijadikan dalil dugaan pelanggaran kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Oleh para pelapor dalam laporannya.
Hal yang menurut Majelis Kehormatan menjadi perhatian utama adalah sikap tidak dapat menerima atau legowo.
Atas putusan Majelis Kehormatan nomor 2 garis miring MKMK garis miring L garis miring 20.
Yang ditujukan oleh hakim terlapor dengan menggelar konferensi pers.
Dalam konversi pers tersebut, hakim terlapor secara terbuka.
Menyampaikan kepada publik yang diliput oleh berbagai media.
Khususnya perihal keberatannya mengenai prosedur beracara, pertimbangan majelis kehormatan, dan sanksi.
Berdasarkan substansi konferensi pers dan cara hakim terlapor menyampaikannya.
Tampak nyata bahwa hakim terlapor bukan hanya tidak menerima putusan Majelis Kehormatan nomor 2 garis miring MKMK.
Melainkan juga membuat pernyataan yang menggambarkan bahwa pembentukan majelis kehormatan.
Merupakan bahagian dari skenario untuk menjatuhkan kehormatan dan martabat hakim terlapor.
Ditambah kenyataan bahwa sikap tersebut ditunjukkan secara terbuka.
Dan disampaikan kepada khalayak luas dalam sebuah konferensi pers.
Yang diliput oleh media nasional.
Majelis Kehormatan merasa perlu menilai apakah sikap untuk tidak dapat menerima putusan.
Yang dijatuhkan oleh lembaga penegak etik seperti Majelis Kehormatan.
Tergolong sebagai bentuk tindakan yang patut diduga melenceng dari kode etik sebagai pedoman, maaf, diulangi, dari kode etik sebagai pedoman perilaku.
Yang merupakan panduan bagi seorang hakim konstitusi.
Namun, sebelum menanggapi dan menguraikan lebih lanjut mengenai dugaan pelanggaran di atas.
Majelis Kehormatan juga menemukan fakta.
Sebagaimana tadi didalilkan oleh para pelapor.
Dan pada saat ini telah diketahui secara luas oleh masyarakat.
Berupa adanya gugatan yang disampaikan oleh hakim terlapor.
Ke Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Gugatan dimaksud secara langsung.
Merupakan dampak susulan dari hal musabab.
Yang ditimbulkan dari adanya putusan Majelis Kehormatan nomor 2.
Garis miring MKMK garis miring L garis miring 2.
Yang menjatuhkan sanksi atas pelanggaran etik yang dilakukan oleh hakim terlapor.
Tindakan hakim terlapor yang mengajukan gugatan ke PT UN.
Bagi majelis kehormatan merupakan fakta.
Ia memperkuat penilaian bahwa hakim terlapor.
Tidak dapat menerima putusan Majelis Kehormatan nomor dua.
Garis miring MKMK garis miring L garis miring 20.
Bahkan melakukan reaksi dan perlawanan terhadap putusan tersebut.
Dan menunjukkan sikap itu secara terbuka.
Dalam tindakan yang diketahui oleh publik secara luas.
Secara kelembagaan, tindakan yang dilakukan oleh hakim terlapor.
Memiliki pengaruh yang secara langsung maupun tidak langsung.
Terhadap marwah dan keluhuran martabat Mahkamah Konstitusi.
Dan tingkat kepercayaan masyarakat terhadap Mahkamah Konstitusi.
Oleh sebab itu, penting bagi Majelis Kehormatan.
Untuk mempertimbangkan dan menilai apakah tindakan.
Dan sikap tindak dapat menerima putusan Majelis Kehormatan nomor 2.
Garis miring MKMK garis miring L garis miring 20.
Yang ditunjukkan hakim terlapor secara terbuka dan diketahui kelayak ramai.
Patut diduga merupakan bentuk pelanggaran etik sebagaimana termaksud dalam kode etik dan perilaku hakim konstitusi. 5.8.
Bahwa terhadap paparan dan fakta sebagaimana diuraikan dalam paragraf 5.8.1 di atas.
Majelis Kehormatan berpendapat hakikat etika lebih cenderung memenuhi elemen sebagai norma kesusilaan.
Etika merupakan himbauan moral bagi setiap orang ataupun pemangku kepentingan untuk dipedomani ketika berperilaku.
Dalam perkembangannya, etika dituangkan dalam aturan hukum yang umumnya dibungkus dalam bentuk kode.
Dengan menjelma sebagai kode.
Etik, maka etika juga memiliki warna sebagai norma hukum dengan segala konsekuensinya.
Di sisi lain, ketika etika dituangkan dalam bentuk kode atau kanon dan dimaknai sebagai aturan hukum.
Maka karakteristik himbauan moral yang menjadi warna dari etika memudar.
Kode etik bergeser menjadi susunan aturan yang digunakan untuk menakut-nakuti agar tidak terkena sanksi.
Padahal sebagai panduan moral, etika seharusnya dipegang sebagai rambu-rambu untuk berperilaku baik.
Dalam perkembangannya dewasa ini, kode etik yang dimaknai sebagai aturan hukum menuntut adanya upaya penegakan.
Imbasnya dibutuhkan perangkat oleh lembaga yang difungsikan untuk menegakkan kode.
Perangkat dan lembaga dimaksud.
Juga dilengkapi dengan kewenangan untuk menjatuhkan sanksi agar kode etik itu ditaati.
Dan tidak menjadikan kode etik sekedar sebagai macan kertas belaka.
Namun demikian, sanksi dalam pelanggaran etik tidak boleh diartikan semata-mata.
Dan serta-merta layaknya pemidanaan sebagai bentuk pembalasan atau retributif dan pemberi efek jera.
Sanksi dalam pelanggaran etika memiliki nuansa panduan moral yang menuntut kesadaran atau konsistensi.
Pelaku pelanggaran etika untuk kembali menaati rambu-rambu yang ditetapkan dalam pedoman perilaku.
Dalam konteks penegakan kode etik bagi hakim.
John Hastings dalam kurung 1964 pernah mewanti-wanti telah dibacakan.
Dan juga dianggap diterjemahkan.
Berdasarkan uren di atas, apabila dikaitkan dengan dugaan pelanggaran yang dilakukan oleh hakim terlapor.
Majelis Kehormatan menemukan kejanggalan dalam sikap yang tidak dapat diterima, saya ulangi, yang tidak dapat menerima putusan Majelis Kehormatan.
Sebagaimana ditunjukkan oleh hakim terlapor.
Dalam konteks hakim terlapor, sanksi yang dijatuhkan majelis kehormatan dalam putusan akuo.
Tidak bisa serta-merta dimaknai sebagai bentuk pembalasan setimpal atas pelanggaran etika yang dilakukannya.
Sanksi dimaksud tidak boleh dan sekaligus tidak dapat dimaknai dalam konteks pemidanaan.
Melainkan harus diletakkan dalam maknanya sebagai panduan moral agar hakim terlapor.
Tidak menyimpang dan kembali berpegang pada prinsip-prinsip kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Dibutuhkan kesadaran pribadi untuk dapat meresapi makna sanksi yang dijatuhkan atas pelanggaran etika yang dilakukan hakim terlapor.
Apabila kemudian muncul pertanyaan perihal sanksi yang dijatuhkan tidak seimbang dan setimpal dengan bentuk pelanggaran etika yang dilakukan.
Sebab kedudukan sebagai hakim, terlebih hakim konstitusi, memaksa dirinya untuk menerapkan standar moral tertinggi.
Mencerminkan harapan ideal hakim sebagai wakil Tuhan di bumi.
Sebagaimana ditegaskan dalam prinsip kepantasan dan kesopanan butir penerapan angka 1 dan angka 2 Sapta Karsa Utama.
Yaitu hakim konstitusi harus menghindari perilaku dan citra yang tidak pantas dalam segala kegiatan sebagai abdi hukum yang terus-menerus menjadi pusat perhatian masyarakat.
Yang mungkin dianggap membebani.
Dengan rela hati serta bertingkah laku.
Sejalan dengan martabat mahkamah.
Kejanggalan sikap hakim terlapor.
Untuk mematuhi putusan majelis kehormatan.
Putusan nomor 2 garis miring.
Dalam pandangan majelis kehormatan.
Dampak lain yang ditimbulkan.
Mahkamah Konstitusi di mata masyarakat.

Kepercayaan dan dukungan masyarakat.
Dan efektivitas putusan putusan.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh pertimbangan hukum dan etika di atas.
Berkenaan dengan tindakan hakim terlapor.
Majelis Kehormatan nomor 2 garis miring MKMK garis miring L.
Dan mengajukan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Terhadap keputusan Mahkamah Konstitusi nomor 17 tahun 2022.
Padahal keputusan Mahkamah Konstitusi dimaksud.
Adalah untuk melaksanakan putusan Majelis Kehormatan nomor 2 garis miring MKMK garis miring L.
Majelis Kehormatan berpendapat bahwa hakim terlapor.
Telah ternyata terbukti melanggar prinsip kepantasan dan kesopanan.
Butir penerapan angka 1 dan angka 2 Sapta Karsa Utama.
Untuk memberikan teguran tertulis kepada hakim terlapor.
Dan untuk menunjukkan sikap patuhnya.
Yang tulus terhadap putusan majelis kehormatan.
Inkasu putusan nomor 2 garis miring MKMK garis miring.
L garis miring 2023. 5.10.
Menimbang terhadap hal hal lain dan selebihnya tidak dipertimbangkan.
Lebih lanjut karena tidak ada relevansinya.
Fakta-fakta yang telah terungkap dalam rapat dan sidang pemeriksaan.
Serta pertimbangan hukum dan etika di atas.
Terdapat pelanggaran kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Inkasu prinsip kepantasan dan kesopanan butir penerapan angka 1 dan angka 2.
Sapta Karsa Utama yang dilakukan oleh hakim terlapor.
Sebagaimana didalilkan oleh pelapor.
Amar putusan mengingat Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Yang telah diubah terakhir dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2020.
Tentang perubahan ketiga atas Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Dan Peraturan Mahkamah Konstitusi Nomor 1 Tahun 2023.
Tentang Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Satu, hakim terlapor terbukti melakukan pelanggaran terhadap kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Sebagaimana tertuang dalam prinsip kepantasan dan kesopanan.
Butir penerapan angka 1 dan angka 2.
Dua, menjatuhkan sanksi berupa teguran tertulis kepada hakim terlapor.
Demikian diputus dalam rapat Majelis Kehormatan oleh tiga anggota Majelis Kehormatan.
Yaitu Idewa Gede Palguna sebagai ketua merangkap anggota.
Ridwan Mansur sebagai sekretaris merangkap anggota.
Dan Yuliandri sebagai anggota pada hari Selasa tanggal 9.

Dan hari Selasa tanggal 26 bulan Maret tahun.
Dan diucapkan dalam sidang pleno Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi terbuka untuk umum.
Pada hari Kamis tanggal 28 bulan Maret tahun 2025.
Selesai diucapkan pukul 10 lewat 50 menit dan 6 detik waktu Indonesia Barat.
Oleh tiga anggota Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Yaitu Idewa Gede Palguna sebagai ketua merangkap anggota.
Ridwan Mansur sebagai sekretaris merangkap anggota.
Dan Yuliandri sebagai anggota.
Saudara-saudara, dengan demikian ketiga putusan telah diucapkan.
Saya ucapkan terima kasih dan sidang majelis kehormatan saya nyatakan ditutup.
Yang Mulia Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.
Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi telah memutus.
Dugaan terjadi dugaan pelanggaran kode etik terhadap Hakim Anwar Usman.
Dan memberikan teguran tertulis atas sikapnya yang dinilai.
Melanggar prinsip kesopanan Sapta Karsa Hutama.
Dan juga yang mengajukan gugatan ke PT UN di Jakarta.